Saya mau nemenin.
Kamu di sini.
Oh, Mas, kamu ke sini ngapain?
Kamu mau ambil orang lain ya?
kamu yang keren
Kalian keren.
Credere.
Saya.
Jangan tangkap dia.
Pasti cantik banget deh kalau aku pakai kalung ini.
Mami, ada telepon tuh dari teman Mami.
Ya udah, nanti tunggu sebentar, sayang.
Eh, hai Jeng. Apa kabar?
Oh, mau tawarin berlian? Berapa karat?
Aduh, jangan yang kecil-kecil ah, saya nggak interest.
Mami, Era, Papi mau ke kamar ya.
Mami, tuh papi kenapa tuh? Kayaknya habis mabuk deh.
Alah, udah biarin aja deh, paling juga lagi stres nanti juga.
Normal sendiri. Udah kamu gak usah urusin papi kamu deh.
Ah, ganggu mami aja.
Kok biarin sih?
Halo, Jeng. Iya, ada nggak sih yang karetnya lebih besar?
Hah? Apa nih?
Wah, berlian juga.
Saya nggak pernah beli kalung semahal ini untuk Mami.
Mami dapat di mana?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Laura. Ada apa nih?
Bu, gini nih, aku mau nyuci apa aja, terserah deh. Yang penting aku punya kerjaan.
Iya, Bu. Boleh Ibu bayar aku berapa aja. Aku nggak apa-apa kok.
Emangnya lu nggak sekolah?
Ya udah deh, kebetulan nih cucian ibu lagi banyak. Kamu bisa bantu nyuci.
Ya udah, aku cuci sekarang ya.
Yaudah, tunggu bentar ya.
Alhamdulillah, hari ini aku dapat cucian banyak.
Mudah-mudahan aja aku bisa dapat uang cukup buat aku hidup.

Ah, jadi ini tempatnya kalung ini dibeli.
Selamat siang, Mister.
Ada yang bisa kami bantu?
Saya mau tanya kalau kalung ini benar dibeli di sini enggak?
Oke, kalau gitu boleh saya tanya siapa yang beli ini?
Yang membeli namanya Nyonya Omas.
Dia memakai kartu kredit.
Omas yang beli ini.
Terima kasih untuk informasinya.
Ah, aneh sekali.
Kalau Omas beli kalung itu, kenapa kalungnya ada sama Safira?
Saya harus cari tahu yang sebenarnya.
Saya merasa ada kebohongan.
Lagi, Ra. Ra, aduh, tolong. Ra, Ra, lo kok pingsan lagi sih?
Eh, kenapa sih lo?
Aduh, Bang, saya ngimpiin lo.
Takut Laura.
Apa, Bang? Aduh.

Banget sih.
di kenapa lu nunggu
kenapa belon nih lepas tuh
aduh boleh kebawa
satu tua satu berisik
hah diam dulu ya